Dan saat ini kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Nesya Megawati di Istana Negara Jakarta.
Selamat Hari Raya Idul Fitri, Nesya. Lalu seperti Iya. Ya, pagi.
Lalu seperti apa Nesya, Lebaran ala Presiden Jokowi dan keluarga di tengah pandemi COVID-19 saat ini?
Ya, Lady, bahwasannya tentunya selamat Hari Raya Idul Fitri buat kita semuanya.
Dan bahwasannya memang pada hari ini memang Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara Iriana Widodo dipastikan tidak mudik ke kampung halamannya di Solo, Jawa Tengah.
Tetapi melakukan ibadah sholat Id di kediamannya yang berada di Istana Bogor ataupun tepatnya di Bayurini.
Tapi memang setelah itu istana lalu kemudian tidak ataupun presiden tidak bertemu dengan masyarakat.
Di tahun ini biasa-biasanya setelah sholat Id.
Kalau tahun lalu Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara Ibu Iriana melaksanakan sholat Id di Masjid Istiqlal.
Tetapi tahun ini tidak ada sholat.
Dilaksanakan di kediamannya di Istana Bogor, lalu kemudian tidak ada open house.
Artinya bahwasannya baik di Istana Kepresidenan Bogor maupun Jakarta dan juga Istana Wakil Presiden tidak digelar open house.
Presiden Joko Widodo juga mengimbau meminta kepada para menteri dan juga anggota Kabinet Kerja Indonesia Maju.
Dan juga seluruh pimpinan kementerian dan juga lembaga untuk tidak mengadakan open house, tidak menggelar open house.
Baik di kantor kementerian lembaga ataupun di kediamannya masing-masing.
Ini tentunya, Lady, adalah untuk bagaimana mencegah upaya penyebaran COVID-19.
Atau pembatasan sosial berskala besar. Tapi memang dalam situasi yang seperti sekarang ini memang agak kurang, ada sesuatu yang kurang afdol, artinya kalau misalnya memang kita tidak bersilaturahmi ketika pada saat menjadi tradisi ketika Lebaran saat ini. Tetapi hal ini Presiden juga mengimbau bahwasannya tetap silaturahmi tetapi menggunakan teknologi yang ada, menggunakan media daring, media virtual atau sosial media yang memang situasinya berbeda.
Mau tidak mau hal itu dilakukan untuk mencegah situasi yang memang berbeda.
Situasi tahun-tahun sebelumnya dan tahun-tahun seperti ataupun saat ini, Lady, bahwasannya memang kami pun juga pada saat
Mendapat informasi bahwa Presiden Joko Widodo mengadakan atau bersolat Id di Istana Bogor.
Kami pun juga tidak bisa mengakses Istana Bogor karena memang dalam bentuk upaya pencegahan COVID-19.
Dan juga dalam masa aturan dari PSBB itu sendiri.
Tapi memang sesuatu yang berbeda ketika pada saat tahun lalu kita melihat Istana Negara begitu ramai.
Pejabat yang kemudian mengantri untuk bersilaturahmi di Istana Negara dan juga masyarakat umum.
Yang juga biasanya datang ke istana, tetapi tahun ini situasi berbeda sehingga Presiden Joko Widodo.
Dan juga Ibu Negara Iriana Widodo melaksanakan sholat Id secara pribadi di Bayurini di sana Presiden Bogor.
Lalu kemudian juga dipastikan keduanya tidak melakukan mudik ataupun pulang kampung ke kota asalnya yakni Solo, Jawa Tengah.
Agenda Presiden untuk Lebaran hari ini?
Juga ada informasi bahwa anak, menantu, dan juga cucu ini mungkin akan melakukan video call atau seperti apa untuk bersilaturahmi dengan Presiden?
Lady, saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan jelas, tapi bahwasannya pada saat ini bahwasannya Presiden Joko Widodo.
Sejak kemarin memang ketika pada saat melakukan aktivitas suka beberapa tempat berada di Jakarta ataupun berada di Bogor, ketika rapat pun.
Juga dilakukan secara virtual, sehingga pada saat hari ini ketika melaksanakan sholat Id ataupun melaksanakan Hari Raya Idul Fitri.
Hari ini tetap di Istana Bogor, lalu kemudian bisa saja nanti ketika pada usai, nanti ketika pada saat sholat Id selesai bisa.
Kalau misalnya kita melihat beberapa kali memang Presiden Joko Widodo maupun dari putranya sendiri, yakni Gibran Rakabuming Raka.
Share ataupun membagikan video ketika pada saat Presiden Joko Widodo dan juga Ibu Negara Iriana bervirtual ataupun.
Melaksanakan video call semacam itu bersama dengan cucunya yakni Jan Ethes Srinarina dan juga Sedamira.
Tetapi apakah nanti itu akan berlangsung, kita akan tunggu saja, Lady. Tetapi memang sejauh ini Presiden Joko Widodo
Mengimbau agar seluruh kementerian dan lembaga untuk tidak mengadakan open house baik di kantor maupun di kediaman masing-masing.
Dan juga istana, baik istana presiden dan juga wakil presiden tidak menggelar open house untuk mencegah penyebaran dari COVID-19. Lady.
Baik, terima kasih Nesya Megawati untuk informasi Anda seputar Lebaran Presiden Joko Widodo.